Angka kasus landai, Surabaya justru menerjunkan petugas swab PCR di kantor-kantor pemerintahan. 10%
Namun, jika jumlah pegawai hanya 50 orang, seluruhnya harus jalani tes PCR.
Rabu ini ada 7 titik kantor yang menjadi target.
Tahap pertama kita lakukan tanggal sekarang 24 hingga tanggal 6 Desember besok.
Itu menyasar kepada karyawan pemerintah Kota Surabaya.
Nantinya tahap kedua ada di BUMD, kemudian BUMN.
Setelah itu mungkin kita akan lanjut ke rekan-rekan perusahaan di swasta.
Walaupun kita lihat angkanya landai-landai saja seperti itu.
Namun kita kan tidak tahu sebenarnya kondisi seperti apa.
Memang vaksin ini adalah menurunkan dampak yang berat ya.
Kita tidak berharap orang-orang yang kasus aktifnya ini bisa menularkan ke.
Yang mungkin belum tervaksin karena komorbidnya atau lain-lain sebagainya.
Rabu pagi lebih dari 80 orang di kantor Wali Kota Surabaya menjalani tes PCR.
Mereka berharap tidak ditemukan kasus positif.
Setelah swab ya sebenarnya tetap aja kita kumpul-kumpul masih.
Kita berdoa semoga teman-teman yang di swab di sini semua tadi hasilnya baiklah.
Tidak ada yang positif, semuanya negatif, kita semua sehat selalu.
Karena dalam kondisi sekarang ini kan akhir tahun.
Banyak pekerjaan, jangan sampai ada teman-teman yang positif itu bisa menghambat pekerjaan.
Pemkot Surabaya menyatakan upaya ini merupakan bagian untuk mendeteksi kasus sejak dini.
Dan mencegah lonjakan pada gelombang ketiga.